Dua pejabat PT Angkasa Pura Aviasi memenuhi panggilan Ombudsman Sumatera Utara di kantor.
Ombudsman Sumut di Jalan Sei Besitang pada Rabu. Mereka adalah Director of Operation and Service.
Aviasi Dedi Al-Subur. Selama 4 jam, Ombudsman Sumatera Utara menggali informasi, data, dan fakta.
Pelayanan publik di Bandara Kuala Namu. Terkait terjadi insiden tewasnya Asia Sita Dewi.
Hasibuan yang terjatuh pada lift pada 24 April dan ditemukannya jenazah pada 27 April lalu. Selain
Itu, Ombudsman Sumatera Utara juga meminta keterangan kompetensi petugas keamanan bandara.
Petugas pelayanan informasi dan petugas monitoring CCTV di Bandara Kuala Namu. Karena korban baru
Ditemukan 3 hari setelah dilaporkan hilang oleh keluarga kepada petugas bandara.
Ya, saya kira kan ini masih perlu kita dalami soal itu kan. Kalau versi mereka tadi sudah begini, tapi
Menurut saya ada yang perlu jadi catatan di situ adalah kompetensi pelaksana petugas ya, harus ahli. Misalnya.
Gini, ketika orang sudah mengadu sesuatu, jadi itu mestinya proses pengaduan itu harus digodok dengan.
Jadi petugas yang ada di misalnya di unit, ketika laporan ada orang hilang, itu mesti laporan itu harus dikaji lebih.
Berapa, kan itu. Nah, itu mungkin yang perlu, makanya saya bilang petugas-petugas itu harus punya kompetensi.
Usai diminta keterangan, sejumlah pejabat PT Angkasa Pura Aviasi membenarkan telah memenuhi.
Panggilan dan memberi keterangan kepada Ombudsman.
Pokoknya intinya kita ini bentuk dukungan kita untuk memberikan keterangan kepada Ombudsman.
Hari ini nanti hasilnya kami akan sampaikan secara lengkap kepada kawan-kawan.
Terkait hal tersebut, petugas penyidik Bareskrim Mabes Polri dan Laboratorium Forensik Polda Sumatera Utara.
Melakukan olah tempat kejadian perkara di Bandara Kuala Namu terkait tewasnya Asia Sita Dewi Hasibuan.
Mereka juga mendokumentasikan lokasi terjatuhnya korban dari lantai 3 lift.
Penyidik Mabes Polri turun tangan setelah keluarga korban mengadukan kasus ini ke Mabes Polri.
Sementara dikutip dari detik.com, Kapolda Sumut Irjen RZ Pancaputra Simanjuntak meninjau lokasi.
Tewasnya Asiah Sinta Dewi Hasibuan, wanita yang jatuh ke kolong lift Bandara Kuala Namu. Menurutnya ada celah.
Sekitar 40-60 cm di lift tersebut yang membuat Asiah terjatuh. Sementara kutipan dari
Cnnindonesia.com menyatakan keluarga Asia Sinta Dewi Hasibuan yang tewas terjatuh di lift mengaku
Sempat diberikan uang santunan sebesar 5 juta oleh pihak Bandara Kuala Namu, Sumatera Utara.
Salah satu kuasa hukum keluarga Indra Haposan Sihombing menilai pihak Bandara Kuala Namu sama
Sekali tidak mempunyai iktikat baik terkait insiden yang menewaskan Asiah tersebut.